Anda masih di CNN Indonesian Newsroom, KPK melakukan jumpa pers terkait penyelidikan atau penyidikan korupsi APBD Kota Malang.
Pada pidatonya, Wakil Ketua KPK Basaria Panjaitan juga menambahkan akan sesegera mungkin melakukan penahanan pada semua pihak yang sudah ditetapkan sebagai tersangka.
Hingga saat ini dari total 45 anggota DPRD Kota Malang sudah ada 41 anggota ditetapkan sebagai tersangka oleh KPK. Sebelumnya KPK telah memproses.
Sebanyak 21 tersangka, yaitu tahap pertama itu KPK menetapkan dua tersangka pada saat itu.
JES sebagai Kepala Dinas PU, kemudian MAW selaku Ketua DPRD Kota Malang. Yang pertama.
Kemudian tahap kedua, KPK menetapkan 19 tersangka.
19 tersangka, yaitu MA, SPT, MJN, kemudian SAH, lalu SAL, dan WHA, lalu MKU, kemudian SL, ABH, BS, dan IF.
Selanjutnya SR, TY, HPU, HS, IAB, RS, SKO, dan yang ke-19 itu adalah ABR.
Jadi jumlah keseluruhannya.
satu di kampung kampung abas yang kedua kemudian yang terakhir ini ada di jum'at jalur empat puluh satu orang
Ada juga menjadi 41 orang. Kasus ini menunjukkan bagaimana korupsi dilakukan secara massal yang melibatkan unsur kepala daerah beserta dengan anggota DPRD.
Sudah ada koresponden CNN Indonesia Siti Manggar Fatani di gedung KPK Jakarta.
Manggar, seperti apa hasil pemeriksaan dari 6 anggota DPRD Malang sampai dengan sore ini?
Selamat sore Puspa.
Seperti yang kita dengarkan barusan bahwa KPK telah menetapkan tersangka baru untuk kasus suap APBD Perubahan Kota Malang tahun 2015.
Untuk kasus yang kali ini atau penetapan tersangka kali ini di antaranya adalah 22 anggota DPRD Kota Malang tahun jabatan 2014.
Dan ke-22-nya diduga menerima hadiah atau gratifikasi dari Wali Kota Malang tahun 2013-2018 yaitu Muhammad Anton.
Yang bila kita bicara mengenai kasus ini memang bukan hanya 22 tersangka ini telah ditetapkan sebelumnya oleh KPK.
Karena perkara ini sebenarnya berawal dari jeratan KPK terhadap Ketua DPRD Malang sendiri.
Yaitu M. Arief Wicaksono dan Kadis PU Kota Malang yaitu tahun 2015 yaitu Jarod Edi Sulistiono.
Di mana Arief dan juga Jarod ini diduga menerima uang atau gratifikasi dari Muhammad Anton.
Yaitu Wali Kota Malang, di mana dia menyuap Arief atau Ketua DPRD Kota Malang melalui Jarod Kadis PU.
Ini sebesar 700 juta rupiah dan melalui Arief kemudian uang sebesar 700 juta rupiah ini.
Kemudian 600 jutanya dibagikan kepada para anggota DPRD Kota Malang.
Di mana sebenarnya KPK sebelumnya menetapkan dua orang tersangka, yaitu Kadis PU Kota Malang Jarod dan juga Ketua DPRD Kota Malang Arief.
kemudian dalam pengembangan ketua dprd kota malang jarod dan juga ketua dprd kota malang jarod dan juga ketua dprd kota malang arief
Atau 18 anggota DPRD Kota Malang sebelumnya dan juga Wali Kota Malang sendiri yaitu Muhammad Anton.
Dan ke-22 anggota DPRD Malang ini kemudian menggenapi 41 anggota DPRD Kota Malang yang kemudian menjadi tersangka dalam kasus ini.
Dan jika dihitung dari KPK sendiri dari 600 juta yang dibagikan kepada para anggota DPRD Kota Malang ini,
Setiap anggota ini diduga menerima gratifikasi senilai 12,5 juta.
Hingga 50 juta rupiah per orang.
Dan memang dari anggota DPRD Kota Malang ini ada 45 anggota dari DPRD Kota Malang.
Dan dari ke-45-nya ini ada 41 orang yang saat ini terjerat kasus korupsi di KPK. Dan
Sehingga memang bisa dibilang DPRD Kota Malang saat ini mengalami kekosongan.
Dan dari 41 ini, mengapa hanya ada 41?
Karena 4 di antaranya, 2 di antaranya dalam kondisi sakit dan memang diduga juga turut menerima gratifikasi.
Namun belum bisa dilakukan pemeriksaan terhadap.
Keduanya karena masih dalam kondisi sakit berat.
Dan dua di antaranya lagi memang diduga tidak terlibat kasus ini.
Karena pada saat korupsi ini berlangsung pada tahun 2015.
Keduanya belum diangkat sebagai anggota DPRD Kota Malang.
Baik, terima kasih.
Manggar, produser lapangan CNN Indonesia melaporkan dari Gedung KPK Jakarta.